Delapan orang telah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus pemberangkatan 177 calon haji dari Indonesia ke Tanah Suci melalui Filipina.
Dari 8 tersangka itu, 7 orang berasal dari 5 agen perjalanan haji.
Sementara satu orang lainnya yang berinisial HR adalah pelaku perseorangan.
HR berperan sebagai pemberi fasilitas dan izin tinggal kepada jamaah calon haji.
HR telah ditangkap petugas kepolisian Filipina. Pelaku kini menjalani pemeriksaan di Filipina sebelum kemudian dideportasi ke Indonesia.
Dia masih mempertanggungjawabkan perbuatannya di negara Filipina.
Yang kemungkinan juga minta kita supaya bisa dideportasi nanti supaya bisa mempertanggungjawabkan perbuatannya di Indonesia.